Tim monitoring gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Kelurahan Lenteng Agung, Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Jumat pagi mendatangi kediaman warga yang baru pulang setelah mudik.
Para pemudik diminta menunjukkan surat izin keluar masuk.
Dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta atau surat kesehatan lain.
Hasilnya, 4 kelurahan tidak memiliki SIKM.
Surat kesehatan dari instansi terkait, ataupun KTP DKI Jakarta.
Petugas kemudian mewajibkan pemudik yang baru tiba di ibu kota ini.
Menjalani isolasi mandiri selama 2 pekan.
Rumahnya pun ditempeli stiker bertuliskan.
Rumah pendatang mudik dalam pengawasan karantina mandiri selama 14 hari.
Pemudik menyadari kesalahannya dan melakukan karantina sesuai dengan peraturan pemerintah.
empat belas hari saya siap
Ajalah sebagai warga saya siap untuk dikarantina.
Yang penting ya kalau di karantina kan otomatis kita nggak bisa mencari, nggak bisa mencari rezeki.
Nggak bisa mencari duit ya.
Saya siap, yang penting urusan makan.
Mudah-mudahan aparat setempat atau yang ada di sini.
Gimana baiknya lah biar sama-sama selamat gitu ya.
Untuk mencegah pemudik yang melakukan karantina mandiri.
Bersosialisasi dengan warga lain.
Pihak kelurahan akan menempatkan.
Petugas untuk mengawasi.
Bekerjasama dengan RT, RW, kita mendata.
Nah, nanti akan kita tanya.
Apakah mereka bersedia melengkapi dengan surat keterangan sehat?
Bebas COVID.
Nah, kalau itu mereka bisa melengkapi.
Kita tidak lakukan penempelan stiker.
Tapi kalau mereka tidak bisa menunjukkan, kita.
Saya terutama mengambil istilahnya jalan yang terbaik untuk.
Mengkarantina mereka dengan kemauan sendiri.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan memperketat
Pemeriksaan pemudik yang kembali ke ibu kota.
Pemudik yang tidak memiliki SIKM atau surat kesehatan lain.
Akan diminta melakukan karantina mandiri.
Baik di rumah maupun di tempat yang sudah disiapkan pemerintah.
Badru Zamal, Jakarta.